Nah, jadi semakin tahu ya. Tapi bukan cuma lewat kulinernya aja nih kita bisa pelesir ke negara-negara lain.
Bisa juga kita coba melihat beragam macam budaya dengan cara jalan kaki, jalan-jalan di beberapa kawasan di ibu kota.
Seperti Little India dan Chinatown yang kental dengan keberagaman budaya masyarakat Peranakan.
Iya, namanya juga wisata budaya gitu ya, udah pasti unik, seru, dan pastinya bisa menambah wawasan kita.
Langsung aja yuk kita wisata virtual ke sana bersama dengan Laurencia Gata.
Sebagai ibu kota negara, Jakarta menjadi magnet bagi beragam orang dari berbagai latar belakang budaya.
Kali ini saya bersama Wisata Kreatif Jakarta akan mengunjungi beberapa kawasan yang masih kental dengan keberagaman budaya masyarakat Peranakan.
Kita memang mengajak para warga-warga yang ada di sekitar Jakarta untuk
Berjalan kaki dan mengunjungi lokasi-lokasi yang bersejarah dan heritage seperti itu.
Kebetulan ini masih hari libur gitu, mengisi libur Lebaran.
Ya, dengan kegiatan yang bermanfaat juga kita bisa olahraganya dapat.
Dimulai dari Stasiun Juanda, kami menuju Little India, Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Kami mengunjungi salah satu rumah keluarga India yang telah menempati kawasan Pasar Baru sejak tahun
Mereka sempat membuka rumah makan di garasi.
Namun sekarang hanya menyajikan teh dan kudapan.
Nitika, generasi ketiga keluarga tersebut, menyambut kami dengan hangat.
Kak Nika ini lagi bikin apa sih, Kak?
Aku lagi bikin teh susu atau chai ala India.
Jadi teh susu ini sebenarnya kayak teh biasa, tapi lebih ke rempah-rempah gitu, banyak rempah-rempahnya.
Emang asalnya dari India.
Oke, rempahnya ini ada apa aja sih, Kak? Kalau
Biasa tuh kapulaga, kayu manis, jahe gitu-gitu.
Dan emang tehnya juga kita impor dari India.
Aroma kayu manis dari masala chai membuat saya tidak sabar mencobanya.
Masala chai bisa dinikmati dengan papadam, kerupuk renyah khas India yang terbuat dari tepung, garam, jinten, dan beragam aneka rempah khas India lainnya.
Sepertinya kurang ya jika sudah sampai di Little India dan tidak mencoba sari, pakaian tradisional India.
Kami pun berjalan 500 meter untuk berkunjung ke toko busana India yang telah berdiri lebih dari 50 tahun.
Sari yang ditawarkan memiliki beragam macam model dan warna.
Penasaran, saya pun mencobanya.
Blus dan rok yang sudah dijahit dengan kain yang disampirkan ke pundak.
Membuat saya merasa bak gadis India.
Di sini banyak pula gerai yang menawarkan permen khas Tionghoa.
Seperti permen jeruk, coklat koin, dan kiamboy.
Bagi yang ingin merasakan keberagaman budaya di Jakarta dengan segala keunikannya, Anda bisa bergabung dengan tur ini.
Namun sebelumnya
Wajib mendaftar di website Wisata Kreatif Jakarta dan membayar Rp100.000.
Tur berjalan kaki ini dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu.
Laurencia Gata, Egy Agung, Jakarta.